Menteri Sosial Juliari Batubara menyambangi gedung KPK Kuningan, Jakarta Selatan pada Senin pagi.
Ia menyebutkan kedatangan ke gedung KPK adalah bentuk komitmen sebagai pejabat baru yang berencana untuk membangun pemerintahan yang bersih dari praktik korupsi di Kementerian Sosial.
Usai melakukan pertemuan sekitar 2 jam di dalam gedung KPK, Juliari didampingi oleh Ketua KPK Agus Raharjo.
Juliari menyebutkan bahwa pertemuan ini adalah inisiatifnya sebagai Menteri Sosial yang berkomitmen untuk menciptakan pemerintahan yang bersih dari korupsi di Kemensos dengan melakukan sejumlah kegiatan preventif.
Sejumlah kerjasama yang sudah dibangun oleh KPK dan Kemensos akan terus dilanjutkan. Salah satunya pencegahan praktik korupsi dalam metode Monitoring Center of Prevention.
Ketua KPK Agus Raharjo pun menyambut baik inisiatif Mensos Juliari Batubara yang ingin menciptakan pemerintahan yang bersih dari praktik korupsi.
Salah satu masukan yang diberikan oleh Agus Raharjo bagi Kemensos adalah penghimpunan data yang baik agar bantuan sosial kepada masyarakat yang membutuhkan akan efektif dan tepat guna.
KPK berharap agar inisiatif yang dilakukan oleh Mensos akan menciptakan good and clean governance di masa mendatang.

Lebih akurat, yang tentunya sangat berpengaruh kepada kualitas daripada program-program pemerintah.
Di bidang kesejahteraan sosial saya kira kami terima dengan sangat baik.
Tadi banyak sekali masukan-masukan dan semuanya masukan dari KPK yang sangat konstruktif.
Kami akan menjalankannya tentunya dengan skala prioritas dan bertahap.
Di mana ujung-ujungnya nanti kita bisa menjadi kementerian yang tidak saja good and clean governance.
Juga benar-benar memiliki program-program yang memang bertujuan untuk mensejahterakan rakyat Indonesia.
Seperti yang dijelaskan Pak Menteri tadi ya.
Jadi kita terutama sangat menginginkan dalam waktu cepat itu pemerintah bisa mempunyai data yang akurat mengenai orang miskin.
Tadi di dalam rapat juga saya jelaskan.
Akibat ketidakakuratan data itu, di antara lain kami sebutkan misalkan.
Sebetulnya kalau gas melon itu kan untuk orang miskin kan.
Padahal gas melon itu kemudian ke mana-mana.
Nah itu subsidinya sangat, sangat besar jadinya.
Kami menyebutkan angka sekitar 70 triliun menjadi subsidi itu kan sangat tidak efisien.
Listrik juga begitu.
Kemudian nanti subsidi pupuk, subsidi benih.
Kemudian juga bantuan pendidikan, bantuan BPJS.
Kalau kita bisa mengelola data itu dengan baik.
Datanya lebih akurat.
Saya pikir efisiensi untuk anggaran kita akan sangat-sangat besar.
Kita tadi diberikan khusus untuk Kemensos juga mengenai bantuan sosial.
Bantuan sosial itu kalau lebih akurat mungkin juga akan jauh lebih efektif.
Untuk siapa yang memang betul-betul membutuhkan.